Mantunya Pak Soleh kok. Maksudnya jadi mantu yang soleh.
Mantunya tidak macam-macam, Doi. Oh.
Kamu emangnya macam-macam apa aja, Ceng? Aduh, ampun kamu.
Kamu kalau nggak tahu apa-apa.
Gak usah ikut campur, Doi.
Udah kamu diem aja, saya tambah pusing ini.
Ya kan, Kum?
Mukanya seneng sekali ngeliat.
Malam ada perang dunia keempat.
Perang di mana, Kang Dadang?
Depan rumah saya, Doi.
Blas tuh, dah, meledak, meletus, dah.
War war wak wow wow wow wow. Ampun Mas Suha, nggak lagi-lagi. Ampun Mas Suha, nggak lagi-lagi.
Ampun, Mas Suha, lagi lagi.
Ceng, kok diam aja?
Masih nahan sakit abis dipukul Mas Wa ya?
Mulutnya lemes pisan ya.
Bisa diem gak sih, pedut?
Pancong.
Lagi emosi.
Saya jadi tidak enak.
Saya pergi aja deh ke warungnya Koswara.
Saya ada perlu.
Ceng, mau ikut gak?
Ketemu Ica Juwica.
Nggak mau dia, Dang.
Takut ya sama Mas Suha.
Udah sana pergi, pedut.
Kamu di sini mah saya tambah pusing.
Eh, kamu ngapain ke warungnya Koswara?
Itu ada perlu sama Ice Juice.
Saya mau nyampein pesan.
Kalau si Aceng teh sekarang nggak berani ke situ.
Takut sama Mas Suha.
Kang Dadang sekarang genit ya.
Sama kayak Aceng.
Iya, itu mau nemuin Ica.
Mau bantuin Aceng biar dia senang, ya.
Kok ada ya orang kayak dia ya?
Niat sekali.
Ini HP-nya, Mang.
Pesennya mama gak boleh nelfon cewek.
Ucu jadi pinjem buat telepon.
Cuma teh kayaknya.
Gak jadi, soalnya nggak diangkat.
Udah. Udah Ica bantu beberes dulu ya, Mang.
Tumben pagi-pagi sudah datang kemari, Dang.
Iya nih, ada urusan sama Koswara.
Ada apa, Kang Dadang?
Laptopnya Debbie rusak.
Oh, memangnya teh kenapa?
Yang rusakin Denny.
Kamu teh yakin Denny yang rusakin laptopnya Debbie, Dang?
Katanya Debbie begitu, Wak.
Denny ngerusakin waktu di taman bacaan katanya.
Kamu harus ganti ya, Kos.
Harganya teh berapa, Kang?
Kenapa ini tanaman jadi berantakan begini?
Pot sampai keluar begini.
Tanah berantakan di mana-mana.
Ini siapa yang bisa ngeberantakin tanaman saya ya?
Hansip udah dititipin rumah malah jadi begini.
Pasti ada orang iseng yang ngeberantakin tanaman saya.
Gimana sih hansip-hansip pada ke mana?
Bukannya pada jagain rumah saya.
Non Tuti susah dibangunin.
Ayo bangun, udah sampai rumah.
Kamu mau nginep di mobil?
Ini anak berat banget lagi.
Udah sampai rumah Tuti.
Iya udah, ntar tidur lagi.
Makasih ya, Pak Icang.
Ini masukin kopernya.
Jadi Kos, saya.
nanti masukin kopernya
Laptop harus dibenerin.
Belinya teh di Arab.
Tentu ada di Indonesia.
Iya, Kang.
Komputer.
Nanti saya cari.
Kamu carinya sampai ke Bogor ya.
Cari toko yang besar.
Yang mentereng, yang bagus.
Kalau kios kecil saya nggak mau.
Kiosnya teh harus elit.
Seperti laptopnya Debbie Elit.
Baru saya percaya.
Saya tunggu ya, Kos.
Kenapa Kang Dadang?
Denny kenapa pakai laptopnya si Debbie?
Bukannya di taman bacaan.
Teh udah disediain komputer.
Ih, ditanya malah balik nanya.
Denny teh ngerusakin laptopnya Debbie.
Si Akang main nyalahin Denny.
Belum tentu Denny yang ngerusakin.
Siapa tahu aja.
Laptopnya teh udah rusak duluan.
Sengaja minta benerin sama kita.
Laptopnya teh rusak pas dimainin sama si Denny.
Jangan percaya tuh.
Denny mah anak baik.
Dia teh nggak mungkin pakai barang orang sembarangan kayak gitu.
Apalagi Kang Dadang tahu sendiri.
Dia mah tahu kita lagi banyak uang.
Makanya minta ganti sama kita.
Si Akang kalau dikasih tahu nggak pernah percaya sih.
Tahu sendiri kan Kang Dadang itu orangnya kayak gimana.
Dia teh kaya.
Jahat dia mah.
Ada aja nih orang bikin ulah.
Rumah orang diberantakin.
Pisan baru nyampe langsung beberes.
Siapa yang rajin, cu?
Ini yang ada orang iseng gak tahu siapa ngeberantakin tanaman Cece.
Tanah di mana-mana, yang ada malah harus beberes.
Emangnya kira-kira siapa yang ngeberantakin?
Ya nggak tahu.
Pulang dari pergi capek-capek pengennya selonjoran, yang ada malah beberes.
Kamu dari mana?
Tidur tuh di kamar.
Dari Purwakarta sampai ke sini tidur.
Melulu nggak bangun-bangun.
Cuma tahu pasti gara-gara minum obat anti mabok.
Kebanyakan kali tuh anak minumnya.
Sampai nggak bangun-bangun begitu, cu.
Udah gak usah, udah mau beres kamu.
duduk aja di situ